Khawatir, mungkin perasaan tersebut yang kini tersimpan di benak banyak orang tua siswa.
Saat rencana sekolah kembali dibuka mulai ramai diperbincangkan.
Bagi Muhammad Satori, rencana membuka kembali sekolah dalam kondisi saat ini adalah kebijakan yang terburu-buru.
Terlebih saat usia anak masih belum bisa melakukan protokol kesehatan secara mandiri.
Dan masih membutuhkan pendampingan orang tua dan guru.
Ya, yang dikhawatirkan orang tua adalah kesiapan dari pihak sekolah untuk menyediakan peralatan kesehatan.
Dan juga karena biasanya kalau anak SD untuk atau TK itu butuh pengawasan khusus.
Jadi yang dikhawatirkan kalau misalnya pihak sekolah nggak bisa menyediakan peralatan yang baik.
Pengawasan yang lebih ekstra.
Itu dikhawatirkan jadi klaster-klaster baru untuk penularan COVID-19 ini.
Dan itu bahaya sekali.
Senada dengan Buna, ibu dari empat anak yang tinggal di Bandung, Jawa Barat.
Memiliki empat anak yang duduk di bangku SMA, SMP, dan SD.
Membuatnya harus lebih melek informasi terkait pendidikan di masa pandemi.
Antara setuju atau tidak sih.
Tapi memang itu adalah pilihan yang tepat dan bijak sih demi
Keselamatan dan kesehatan anak-anak kita sendiri.
Guru Besar Universitas Negeri Yogyakarta Suyanto.
Meminta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Kemendikbud.
Tidak mengorbankan keselamatan anak.
Prioritasnya adalah menyelamatkan orang.
Mungkin sekolah-sekolah diimbau masuk itu mungkin ada yang berpendapat bahwa supaya ekonominya bergerak.
Kalau orangnya masih ada bisa dibangkitkan.
Tapi kalau orang mati nggak bisa dihidupkan lagi.
Anak Indonesia juga tidak menyarankan kegiatan belajar mengajar dilaksanakan di sekolah.
Selama pandemi virus corona masih berlangsung.
Kalau saya melihat belum ada isu untuk sekolah dibuka sekarang untuk alasan apa pun.
Kalau saya bilang new normal ini jangan dipikirkan dulu untuk anak dah.
Jadi Di rumah dulu aja ya.
Di rumah aja dulu. Jadi new normal ini jangan untuk anak dulu.
Jadi pada saat ini tidak ada new normal untuk anak.
IDAI sendiri.
Sebelumnya sudah mengeluarkan rekomendasi terkait wacana kembali masuk ke sekolah.
Pertama, rumah dan lingkup tempat tinggal masih menjadi tempat paling aman untuk beraktivitas.
Kedua, skema pembelajaran lebih baik dilakukan secara jarak jauh atau virtual.
Ketiga, IDAI menyarankan agar sekolah dan institusi pendidikan lainnya dibuka secara resmi pada Desember 2020.
Terakhir, jika kegiatan pembelajaran kembali dilaksanakan, IDAI meminta pemerintah
dan pihak terkait membuat kegiatan pembelajaran kembali dilaksanakan
Mempersiapkan fasilitas medis.
Mengabaikan keselamatan anak demi aktivitas belajar formal di sekolah saat masa pandemi.
Menjadi pertimbangan yang harus dipikirkan masak-masak.
Bukankah masa depan Indonesia berada di pundak mereka?
Tim Liputan CNN Indonesia.